Kamu tidak mungkin terus-menerus kabur dariku, Kian Santang.
Sekarang kau akan mati.
Sepertinya tempat ini cukup aman.
Untuk malam ini kita istirahat dulu di sini.
Semoga saja Rai Surawisesa tidak bisa ke sini.
Tampaknya goa ini cukup aman.
Rasanya badanku lelah sekali.
Aku tidur di mana, Guru?
Sini tidak ada dahan.
Namanya juga gua Anggini.
Tidak ada dahan.
Untuk malam ini saja.
Kamu istirahat dulu di sini.
Kamu istirahat di mana?
Aku istirahat di sini saja.
Sebaiknya kamu istirahat.
Bukankah sholat itu adalah istirahatnya orang mukmin?
Sholat itu untuk menenangkan hati kita.
Memberikan ketenangan hati.
Untuk masalah yang kita hadapi.
Terserah kau saja.
Aku mau istirahat dulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati fil ard. Wa in tubnu ma fi anfusikum.
Ya Rahman ya Rahim.
Yang Maha Pengasih.
Lagi Maha Penyayang.
Sayangilah ibunda ya Allah.
Selalu dalam lindungan Allah.
Ibunda dari mara bahaya.
Dan juga berikan.
Ketabahan kepada Ibunda Ratu.
Berikan ketabahan hati.
Untuk melewati semua cobaan ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Berikan kasih sayangnya.
Seperti kasih sayang ibunda.
Kepadaku saat aku masih kecil.
Ibunda pasti sangat merindukan.
Rai Kian Santang.
Rai Kian Santang adalah putra yang
Tidak ada anak saya yang seperti itu.
Ibunda menyayangi anak-anaknya.
Rai Kian Santang.
Adalah anak yang paling bagus.
Yang paling dekat dengan.
Semoga Rai Kian Santang.
Dan Rai akan segera bertemu.
Kepada ibunda.
Kamu tidak mungkin terus-menerus kabur.
Dariku, Kian Santang.
Sekarang kau akan mati.
Ayo guru, kita pergi dari sini guru.
ini mas bawa guru pergi
Kau
terus kenapa kalian masih di sini
Iya.
Tinggalkan dia.
Kurang ajar.
Aku dikurung.
Di mana mereka?
Terus kenapa kalian
Masih di sini.
Kejar.
aku sudah selesai
Kian Santang, sampai kapan?
aku sudah selesai
Lari dariku.
Thank you.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Putraku Kian Santang.
Ibu, jangan sedih.
Selasi ikutan sedih.
Ibu sedang memikirkan putra ibu.
Dia sendirian mencari ibu.
Bertahun-tahun kami tidak bertemu.
Ibu sangat merindukannya.
Kamu mengertikan, Selasi?
Iya, Selasi mengerti, Ibu.
Lebih baik ibu sholat aja.
Dan mendoakan Raka Kian Santang.
Terima kasih ya, Selasi.
Kamu tidur lagi ya.